Ki Tunggal, Lebai Karat, Datuk Abu, dan kau Alang. Maksud kedatangan kami, kami ingin.
Menyampaikan isi hati kami. Ki Maung, Artaya, ada apa ini?
Lalu, bagaimana dengan kau, Pak Jai?
Apa kau juga mau pergi ke sana?
Ujang, ini yang tidak boleh kau lupa.
Sedari dulu Artaya selalu saja tidak cerdas.
Macam tak tahu saja.
Kehidupanku di desa Tiga Panggung nih.
Sudah jauh lebih makmur, aku lebih senang.
Aku kepala desa di sini.
Jadi tak mungkinlah aku pergi ke Kumayan.
Kau lagi pengkhianat.
Kamu jangan bikin keributan, ha?
Tidak baik, ini desa orang.
Iyalah, Ripai.
Kalau kau tetap ingin memaksa, ingin berkelahi, ingin.
Berkelahi sajalah kau di hutan sana.
Saya datang kemari.
Bukan ingin membuat keributan.
Saya hanya ingin menyampaikan pesan.
Datuk Tunggal pada kalian.
Untuk mengajak kalian kembali ke Kumayan.
Karena para dato sudah ada di sana.
Dan dengan warga yang lainnya.
Aku menolak untuk datang ke sana.
Ya, aku juga tidak mau ke sana.
Apalagi dengan kau pengkhianat.
Kenapa kalian menolak aku Mayan?
Bukannya Kumayan adalah tempat lahir kalian.
Justru kalian harus senang.
Bahwa Kumayan yang telah lama kita tinggalkan.
Bisa kita masuki kembali.

ini sangat panjang untuk berjalan ke kumayan
ini sangat panjang untuk berjalan ke kumayan

Baiklah, kalau begitu biar saya saja.
Yang bertemu dengan para datu.
Untuk menjelaskan penolakan kita ini.
Aku ikut dengan kau.
Kalau begitu Bapak sama Pak Harto. Saya harus mencari warga yang lain.
Sebentar, kau Medi dan budak di sini.
tidak akan kau menjelaskan kita ini
Memberikan salam hormat kepada
Atuk Jayadi kepala desa ni.
Itulah anak-anak baik.
Kita di sini saja menunggu.
Kabar dari Artaya dan Kimau.
Apa yang disampaikan oleh para datu untuk kita.
Alina, kau dengar ayah tidak?
Kenapa kamu seperti ini?
Gimana cara jadi pendekar yang hebat?
Alina pengen jadi pendekar yang hebat.
Kenapa tiba-tiba bicara kau seperti ini?
Ayah tolong jawab pertanyaan Alina.
Kalau kau ingin mencari guru hebat.
Kau bisa berguru pada Dato Lebay Karat.
Rajo Langit ataupun Datuk Tunggal.
Ya tapi percuma aja kan ya.
Kalau Alina latihan tapi nggak dipraktekin.
Alina tuh pengen ilmunya lebih hebat dari sekarang.

Alina pengen hebat kayak Sakti, kayak Sekar.
Sepertinya Tanah Kumayan ini sudah menghapus rasa manja kau dan juga rasa malas kau ya, Alina.
Ya, pokoknya Alina mau cari guru yang hebat.
Lebih baik sekarang kita ke gerbang Kumayan dan bergabung dengan yang lainnya.
Karena acara syukuran sudah akan dimulai.
Gimana caranya I bisa nemuin Alina di sini?
Alina, aroma kau bisa tercium hingga ratusan meter di sini.
Kau itu keturunan Inya.
kau itu keturunan ini ya
Alina juga mau dong ya diajarin gimana caranya mencium aroma seseorang.
Ah, kau datang nih, datang nih, datang nih, datang nih. Oh.
Lebay Karat, Datuk Abu, dan kau Alang.
Maksud kedatangan kami, kami ingin menyampaikan isi hati kami.
Artaya, ada apa ini?
Begini, Datuk.
Kami berpikiran bahwa bagaimana jika Kumayan jangan dibuka dulu, Datuk.
Karena itu akan mengundang para musuh lama Kumayan.
Artaya, kami semua di sini tidak mencari musuh.
Kalau memang musuh ada, kami tidak akan lari.
Semuanya telah hadir di sini.
Meskipun tanpa Gumara.
Acara tetap kita lanjutkan.
Sampaikan sepatah dua patah kata kepada warga.
Terima kasih, Datuk.
Aku berterima kasih sekali kepada kalian semua.
Terutama kepada warga Kumayan yang sudah menyiapkan acara syukuran ini.
Terlebih lagi kepada
Satria Sakti.
Mereka adalah generasi baru Inyi.
Dan gerbang Kumayan akan segera dibuka.
Dan akan menjadi tugas keempat Inyik Baru.
Untuk menjaga dan membangun Kumayan.
Kumayan sudah dibuka kembali.
Aku bisa menemukan Pitaloka di sana.
Kau jangan merusak dan mengacaukan pestaku.
Apa maksudmu, Wong Cinda?
Bola api dari Ratu Hang Cinda.
Bagaimana kalau dua?
Sekarang kita mulai.
Kau bisa melakukan ini?